PON ke-20 di Papua sudah merampungkan.
Pertandingan dari 37 cabang dan 56 disiplin olahraga. Tapi pertanyaannya, sebagai tolok ukur prestasi olahraga di tanah air, bagaimanakah pencapaian dari atlet-atlet yang tampil di PON?
Untuk pertama kalinya digelar di Bumi Cendrawasih,
PON Papua diikuti oleh 7.039 atlet dari 34 provinsi.
Memperebutkan 479 medali emas, 468 medali perak, dan 570 medali perunggu.
Idealnya, PON menjadi ajang bagi masing-masing daerah.
Untuk menunjukkan hasil pembinaan olahraga yang mereka lakukan.
Namun terkadang kenyataan tak selalu sesuai dengan harapan.
Perpindahan atlet dari satu daerah ke daerah lain.
Menjadi salah satu masalah klasik setiap berlangsungnya PON.
Keikutsertaan atlet elit nasional di PON juga mendapatkan tanggapan yang beragam.
Di satu sisi, keikutsertaan mereka dianggap dapat memacu persaingan.
Dengan atlet-atlet pelapis atau atlet muda di bawahnya.
Namun di sisi lain ada juga yang beranggapan bahwa mereka
Sudah seharusnya tidak ikut lagi ajang selevel PON.
Dan fokus untuk mengejar prestasi di level yang lebih tinggi.
Level Asia, atau bahkan dunia.
Terlepas dari polemik tadi, di PON ke-20 di Papua kali ini,
Juga terjadi 90 pemecahan rekor.
Di mana 34 di antaranya adalah pemecahan rekor nasional.
Di cabang atletik misalnya, terjadi 15 rekor PON baru dan 2 rekornas baru.
Sementara di cabang olahraga renang terjadi 28 rekor PON baru dan 2 rekornas baru.
Dengan segala tantangan dan kondisi yang dihadapi,
PON Papua bisa dibilang cukup sukses dalam hal penyelenggaraan.
Apalagi PON kali ini digelar masih dalam masa pandemi yang belum benar-benar berakhir.
Belum bisa ditegakkan 100%.
Panitia dan petugas telah berusaha keras menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Secara keseluruhan PON ini berjalan dengan lancar.
Ada hal-hal yang muncul tapi tidak signifikan yang mengganggu.
Signifikan itu kalau harus menghentikan, gitu kan, kan tidak ada.
Ini menepis keraguan orang, kekhawatiran orang, bahkan ketakutan orang.
Menjadi juara di PON.
Tapi semestinya hal tersebut menjadi sebuah langkah awal untuk bisa berbicara di level yang lebih tinggi.
Dan satu-satunya jalan untuk meraih hal tersebut.
Hanyalah melalui pembinaan yang berkesinambungan.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.